Pada tahun 2020 dan 2021, Indonesia mencatatkan pertumbuhan positif atas produksi pertanian khususnya pada padi dan gabah.
Selain peningkatan produksi pertanian, kinerja kredit usaha rakyat di sektor pertanian juga ikut menunjukkan tren baik dan telah melampaui target di tahun 2020.
Produksi pertanian di tahun 2020 dan 2021 mencatatkan pertumbuhan positif. Ialah produksi padi di tanah air.
Indonesia memang dikenal sebagai negara dengan angka konsumsi beras tertinggi di dunia atau setara 97,6 kg per kapita.
Dalam neraca tahunan 2020-2021 pun BPS mencatat peningkatan produksi hingga serapan di konsumen.
Di antara negara Asia, Indonesia menjadi negara kedua yang memiliki tingkat produktivitas gabah tertinggi.
Di posisi pertama terdapat Vietnam dengan perkiraan produksi 5,82 juta ton per hektar. Sementara Indonesia 5,19 juta ton per hektarnya.
Berbanding lurus dengan produksi gabah yang tinggi, melimpahnya padi di tanah air membuat harga jual beras pun ikut bersaing.
Tak heran di antara 11 negara ASEAN, Indonesia ternyata menjadi negara
Kedua yang memiliki harga beras termurah. Kalau masalah produktivitas, Kakak Rachmat Gobel, produktivitas Indonesia di bidang padi itu, beras itu, nomor 2 di Asia. India di bawah 4,2. Yang di atas cuma
Selama lebih dari setahun di 2020, Bulog mencatatkan 511 ribu ton stok buang.
Stok buang yang dimaksud cadangan beras yang mutunya sudah rusak.
Selain dari pertumbuhan positif produksi padi, kinerja pembiayaan KUR atau kredit usaha rakyat sektor pertanian pun menunjukkan tren baik.
Dan telah melampaui target di tahun 2021.
Realisasinya mencapai 122,31% atau senilai 85,62 triliun rupiah.
Capaian ini tak lepas dari strategi pembangunan yang dilakukan Kementerian Pertanian.
Mulai dari program ketersediaan akses dan konsumsi pangan berkualitas, program nilai tambah dan daya saing industri,
Program pendidikan dan pelatihan vokasi, serta program dukungan manajemen.